Merayakan 73 tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Dengan bangga Transmedia mempersembahkan.
Program spesial Bersatu Indonesia.
Melaporkan detik-detik proklamasi.
Langsung dari Istana Merdeka.
Dalam Bersatu Indonesia, Upacara Kemerdekaan.
Dan di sore hari, saksikan penurunan Sang Saka Merah Putih.
Dalam Bersatu Indonesia Parade Senja.
Ikuti rangkaian program spesial Bersatu Indonesia.